Memasukkan menteri-menteri toksik. Itu ditujukan ke mana sih, Pak? Nggak ada saya tujukan siapa, itu umum aja ini. Ya kan ngapain nanti Pak Prabowo make.
Orang-orang yang sudah tahu bermasalah, banyak orang-orang hebat-hebat.
Setelah menjabat itu mau aktivitasnya ngapain aja sih, Pak? Saya? Iya.
Semua yang di bawah langit itu ada waktunya. Nah, itu aja. Jadi saya juga harus tahu diri. Ya, jadi apa nanti ya kita lihat aja. Tapi akan membantu pemerintahan Prabowo. Ya.
Saya kalau diminta oleh beliau ya saya.
Banyak anak-anak muda yang lebih hebat-hebat. Saya kan sudah 70.
Saya kalau apa aja diminta sepanjang itu untuk
Saya Tifa Solesa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.